Loyalitas partai koalisi pendukung pemerintahan Jokowi JK dipertanyakan.
Sejumlah pihak mendesak Presiden Joko Widodo mengevaluasi partai koalisinya.
Karena tidak berkontribusi dalam meredam demo besar yang mengancam stabilitas nasional.
Unjuk rasa besar 4 November lalu munculkan pertanyaan soal loyalitas partai-partai koalisi terhadap pemerintahan Jokowi.
Dilansir dari detik.com, pengamat politik Ari Nur Cahyo menganggap partai-partai pendukung
Tidak memberikan kontribusi untuk meredam demonstrasi tersebut.
Bahkan menurutnya ada kesan ini dibiarkan.
Ari menyampaikan pandangannya ini dalam diskusi yang digelar pada hari Minggu kemarin.
Sikap partai-partai pendukung pemerintah ini berbeda dengan Partai Gerindra.
Ketua umumnya, Prabowo Subianto, belakangan justru membangun komunikasi intensif dengan Presiden Jokowi.
Padahal sejak awal koalisi terbentuk,
Gerindra selalu menempatkan.
Diri sebagai oposisi.
Menanggapi pandangan ini,
Petinggi Partai Amanat Nasional dan Hanura tetap menegaskan dukungan mereka kepada pemerintah.
Sampai ada pihak-pihak yang mencoba untuk memperkeruh dengan cara tadi.
Sebaiknya segala tafsir yang sifatnya itu politik bahkan sangat kecil.
Pikirannya itu.
Mengenai kekuasaan saja tentu ini harus dipinggirkan terlebih dahulu.
Lalu kemudian ada upaya-upaya untuk memecah ya.
Yang sudah terbangun dengan baik selama ini.
Dan saya kira ini juga kita memang perlu mewaspadai ya.
Agenda-agenda atau katakanlah kepentingan-kepentingan orang-orang tertentu dalam rangka untuk mendorong-dorong ya.
Untuk dilakukan evaluasi dan sebagainya.
Saya kira itu sesuatu hal yang sangat tidak.
PDI Perjuangan sebagai partai utama pendukung pemerintah juga menegaskan parpol koalisi tetap solid.
Namun PDI Perjuangan juga menyatakan tidak mempermasalahkan.
Jika pada akhirnya mereka ditinggalkan rekan koalisi.
Kalau evaluasi dilakukan terus-menerus tentunya.
Dan itu melalui proses komunikasi antara pimpinan partai politik maupun proses komunikasi dengan pemerintah itu dijalankan terus.
Ya, kalau PDI Perjuangan sendiri maupun bersama-sama kita tetap jalan.
Jadi no problem lah kalau soal itu.
Evaluasi partai politik pendukung pemerintahan adalah domain presiden.
Belakangan Presiden gencar bersafari politik ke berbagai instansi pemerintah dan organisasi masyarakat.
Untuk meredam terjadinya aksi demonstrasi serupa.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Peran partai koalisi memang harus menjadi kekuatan tambahan untuk menjaga stabilitas politik tetap terkontrol.
Namun dari sekian parpol yang tergabung dalam koalisi di pemerintahan,
Nampaknya kini dipertanyakan efektivitasnya.
Ekses aksi 4 November yang dinilai belum bisa diredam oleh parpol pendukung pemerintah menimbulkan pertanyaan.
Haruskah ada evaluasi terhadap parpol-parpol yang menjadi koalisi pemerintah?
Studio dan dari Studio 2 sudah hadir sejumlah narasumber.
Ada Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif SMRC.
Willy Aditya, Wakil Sekjen Partai Nasdem.
Jazilul Fawait, Ketua DPP PKB.
Bapak-bapak, selamat malam.
Ini kok tegang banget sih?
Partai koalisi salah ya? Karena tidak ada lagi partai koalisi.
Partai pendukung pemerintah gitu.
Ya apa pun lah namanya.
Saya ke Mas Jayadi terlebih dahulu deh.
Relevan nggak sih kalau harus dievaluasi?
Nah, cuman masalahnya apa yang menjadi alasan untuk evaluasi itu?
Biasanya kan partai koalisi atau apa partai pendukung pemerintah itu dievaluasi terkait dengan sikapnya terhadap kebijakan yang diajukan oleh pemerintah.
Utamanya itu kepada DPR biasanya kan begitu.
Nah, kalau memang ada kebijakan-kebijakan yang membuat partai-partai anggota pendukung pemerintah atau koalisi ini memang misalnya tidak satu kata, lalu mungkin saja bisa saja dilakukan evaluasi terhadap sikap-sikap mereka itu.
Yang kedua, tapi jangan lupa koalisi di Indonesia ini kan koalisi sistem presidensil.
Koalisi sistem presidensil itu bedanya dengan sistem parlementer adalah kalau parlementer itu koalisinya boleh disebut permanen.
Artinya kalau dia ada yang berbeda, pecah tuh pemerintahan.
Kalau koalisi sistem presidensil boleh disebut semi permanen.
Ya, semacam itulah. Cair. Iya.
Cairnya permanen gitu ya.
Artinya partai partai di dalam koalisi sistem presidensil masih mungkin berbeda pendapat satu sama lain.
Bahkan berbeda agak diametral dengan pemerintah.
Tetapi tidak mengancam menjadi bubarnya pemerintahan kan gitu.
Jadi, nah tinggal sekarang di mana seberapa dalam masalahnya, begitu berapa serius masalahnya sehingga itu perlu dievaluasi.
Bahwa diadakan evaluasi secara normatif pasti kan gitu.
Dan lagi sampai sekarang masih belum ada evaluasi yang kelihatan.
Baru selesai reshuffle.
SMRC melihat efektif nggak sih partai pendukung pemerintah sebagai suatu apalah itu namanya.
Kalau itu terkait dengan hubungan dengan parlemen.
Ya, kemudian dalam kaitan dengan kebijakan kebijakan pemerintah.
Kan sejak reshuffle kedua dan ketiga itu kan cenderung stabil politiknya.
Cenderung tidak ada masalah gitu.
APBN disetujui, kemudian kebijakan kebijakan pemerintah Jokowi juga disetujui.
Tidak ada kegaduhan-kegaduhan dalam konteks itu gitu.
Nah, jadi kalau itu yang dimaksud ya efektif kan gitu.
Ada momen-momen tertentu yang memaksa partai-partai politik, bahkan anggota koalisi pemerintah sekalipun terpaksa berseberangan.
Kalau ini mereka terpaksa nggak sekarang?
Mungkin saja kalau misalnya persoalan tadi apa istilah karena demo 4 November.
Itu kan masih debatable apa hubungannya dengan.
Posisi partai gitu kan.
Apa hubungannya dengan posisi pemerintahan Jokowi gitu.
Kalau misalnya masalahnya bisa dilokalisir menjadi itu terkait dengan dinamika politik lokal di DKI misalnya.
Maka kan tidak ada kaitannya dengan pemerintah nasional gitu.
Tapi kalau itu dikaitkan dengan stabilitas nasional misalnya.
Maka kalau dalam istilah, kalau dalam soal pemeliharaan stabilitas nasional kan tidak ada koalisi koalisian.
Semuanya harus bersama-sama kan gitu.
Itu kan teorinya itu, tapi kan kita lagi mencari penunggang-penunggang nih.
Setelah kita Lebaran kuda.
Prakteknya mereka-mereka yang tahu.
Bagaimana Mas Fawait sama Mas Viva Yoga mendengar nggak sih beberapa hari terakhir ini ada sinyalemen yang ini kayaknya harus dievaluasi nih tim koalisi terutama PKB, PAN dan
Jadi gini.
Konstelasi pusat itu berbeda dengan konstelasi regional dan daerah gitu dan lokal.
Jadi pilkada ini konfigurasi politik pusat pasti berbeda.
Tidak sebangun, tidak hubungan tegak lurus dengan konfigurasi politik daerah.
Beberapa daerah yang melaksanakan pilkada ada 101.
Dan 18 kota.
Itu memiliki konfigurasi politik koalisi yang sangat berwarna warni.
Jadi tidak tergantung kepada konfigurasi partai politik pusat.
Itu yang pertama ya kan.
Terus yang kedua, sangat menyederhanakan kalau menurut saya.
Hanya karena soal pilkada DKI.
Terus kemudian ditarik tegak lurus.
Menjurus kepada persoalan yang lebih luas.
Kedengarannya kita harus dibaiat ulang nih P3, PAN, dan PKB.
Karena tiap-tiap konfigurasi pilkada itu berbeda.
Kenapa tidak dipermasalahkan?
Itu juga tidak boleh dong.
Karena nanti daerah yang lain juga bisa marah ini mas gitu.
Karena mereka itu sangat berbeda dengan DKI.
Dan sementara ini proses politik secara natural, secara alamiah juga sudah berjalan.
Itu juga tidak ada masalah.
Yang ketiga, proses koalisi ya atau partai pendukung pemerintah di parlemen kan sudah sedemikian stabil.
Sehingga hubungan harmonis antara pemerintah dengan DPR sudah berjalan dengan baik.
Saya rasa itu menjadi faktor kunci dari pemerintahan ini bisa bekerja, bisa berjalan secara efektif, efisien.
Membangun pemerintahan yang meritokrasi.
Masyarakat yang menghargai soal prestasi.
Dan kualitas kepemimpinan.
Jadi saya rasa hal hal seperti itu yang harus menjadi acuan utama.
Dan jangan kemudian terlalu disederhanakan bahwa seakan akan pilkada DKI ini adalah mewakili atau merepresentasikan seluruh pilkada di 101.
Kabupaten, kota, provinsi itu juga tidak boleh. Gitu.
Tapi itu perasaannya PAN kan?
Kalau perasaan yang lain belum tentu. Gitu.
Asik-asik aja nggak sih sebenarnya nih?
I'm fine and I'm okay.
Kalau Nasdem kalau berbicara tentang evaluasi pemerintahan pasca aksi besar ini, ya itu tentu hak prerogatif presiden.
Apa itu maksudnya?
Hak prerogatif presiden untuk mereview kembali koalisi yang ada di dalam.
Itu presiden lah yang itu bukan otoritas partai lagi.
Tapi sudah ranah otoritas presiden.
Karena apa? Itu pembantunya.
Yang kita harus lihat adalah proses pembelajaran dari semua hal ini apa?
Satu, bahwasanya kita hidup dalam sebuah sistem yang bernama republik.
Maka kepentingan jangka panjang dari proses ini itu harus kita utamakan.
Bukan hanya kemudian terjebak dengan proses yang fragmented.
Bahwasannya pilkada kemudian hanya untuk berbicara kemenangan kita terjebak pada isu-isu yang kemudian memecah belah kita.
Isu-isu yang kemudian membuat kita tidak hidup lagi dalam sistem yang bernama Respublika ini.
Nah, inilah ranah yang kemudian kita sebagai partai politik harus berbicara pada semangat kebangsaannya, semangat republikannya di sana.
Nah, Nasdem melihat khusus kalau melihat bagaimana kepentingan yang paling besar tentu kepentingan negara dan bangsa.
Di sana kita representasikan dengan kepentingan pemerintahan Jokowi JK.
Nah, Nasdem pasti sami'na wa ta'na lah pada proses itu.
Nah, kalau kita breakdown.
tapi kemarin nge review katanya karena tersangka kalau misalnya anggota kami tersangka
nah kalau kita breakdown

Review dalam artian apa yang salah dalam proses ini. Kalau dukungan sama Ahok tetaplah.
Bahwasanya keputusan partai itu.
Nyabut ada risikonya.
Bukan masalah itu. Bukan konteksnya mencabut atau tidak.
Tapi kalau sudah menjadi sebuah keputusan politik, dari awal yang pertama sekali mengusung Ahok melalui jalur partai itu Partai Nasdem.
Nah, untuk itu kemudian kita melihat di sini tidak hanya Jakarta.
Mas Viva Yoga juga tahu, Mas Jayadi Hanan dan lain-lain sebagainya.
Ada hal yang kemudian kita terlalu gegabah, kita terlalu gampangan untuk mereproduksi isu putra lokal, putra daerah, etnisitas, agama.
Untuk kemudian dijadikan komoditas politik dalam kontestasi yang bernama pilkada.
Nah, harusnya pilpres kemarin juga seperti itu. Kita harus berkaca sebagai penggiat-penggiat politik, sebagai pilar demokrasi dan juga media khususnya.
Bung Vito, tidak hanya partai politik.
Tapi juga media kemudian.
Lebih banyak mereproduksi.
Hal-hal yang lebih sensasional gitu.
Garis respublika di mana kita.
Hidup bersama, merayakan ruang.
Bersama ya, tanpa perbedaan.
Etnisitas, agama, dan lain-lain.
Sebagainya ini harus kemudian kita.
Benar-benar pegang teguh.
Itu tetap berdiri di sana, bukan kemudian.
Kita dikalahkan oleh hal-hal.
Yang sifatnya primordialisme.
Ini sebenarnya nyindir loh Mas Wawai.
Sebenarnya nyindir loh dari tadi.
Partai koalisi saya.
Revisi saja supaya kita lebih halus.
Dievaluasi, tetapi pantas.
Masing-masing partai politik. Nah, semua.
Sebab yang saya lihat.
Yang disebut koalisi itu.
Harus ada indikasi indikasi.
Di situ ada penyamaan visi.
Penyamaan gerakan, semuanya.
Bukan bagi-bagi kursi.
Bukan hanya bagi bagi kursi.
Dan memang dari awal kan.
Koalisi ini bukan koalisi bagi bagi kursi.
Tapi ingat, ini koalisi tanpa syarat.
Dan dari awal.
PKB menyuarakan itu.
Dan setia untuk itu.
Belum ada manajemen yang baik.
Terkait dengan isu maupun.
Hal hal yang sifatnya implementatif.
Tetapi saya setuju dengan apa yang.
Yang manage harusnya presiden kan?
Enggak, kalau soal mengevaluasi.
Ya, artinya kan belum ada.
Manajemen yang baik terhadap.
Begini, perlu saya review.
Dulu ada yang disebut dengan.
Koalisi merah putih, ada koalisi.
Apa itu Indonesia Hebat.
Kemudian berubah lagi.
Itu yang saya maksud perlu introspeksi.
Apakah ini ada.
Dinamika yang cukup produktif.
Di situ atau tidak.
Dari sisi kami. Nah.
Kalau soal mengevaluasi dalam pengertian menilai.
Ya bolehlah masyarakat lah yang menilai, bukan.
Bukan presiden, bukan.
Itu bukan ketua umum.
Nah, yang menilai tentu.
Masyarakat dan presiden terkait dengan.
Kinerja. Kami merasa.
Bahwa partai koalisi yang ada di DPR.
Kami sudah bekerja.
Dengan cukup baik.
Bisa ditanya ke semua partai.
Dan kami sudah melahirkan undang-undang.
APBN yang menurut kami.
Sudah kami bahas sebaik baiknya.
Termasuk juga kebijakan.
Tax amnesty dan kebijakan kebijakan.
Lain yang muncul di DPR.
Itu semua harus dinilai.
Sebagai kinerja dari partai koalisi.
Nah, sekarang digeser.
Ini soal yang.
Isunya soal penistaan agama.
Di mana posisi partai.
Koalisi di sini.
Kami kalau disebut PKB.
Kami ini partai yang.
Kami partai yang cinta.
Kedamaian. Kami partai yang.
Indonesia dengan agama ini.
Sudah satu kesatuan.
Dari sisi mana yang harus dievaluasi?
Kami ini lahir di era reformasi.
Kalau DKI Jakarta?
Ya soal, ya seperti biasa.
Memang kan tidak ada.
Yang ada adalah partai koalisi.
Tapi orang kemudian menghubung hubungkan.
Kalau misalnya ini.
P3, PAN dan PKB ini.
Lari ke sana harusnya.
Ke sini di DKI Jakarta.
Tidak ada yang mengikat itu.
Kami di PKB.
Independen untuk memutuskan.
Yang terbaik untuk.
Di luar isu.
Yang kaitannya dengan parlemen.
Di luar isu.
Kaitannya dengan koalisi nasional.
Ini soal yang berbeda.
Kemudian muncul demo besar.
Jangan juga dikait-kaitkan dengan kami.
Karena tidak ada hubungannya?
Tidak ada hubungannya.
Nampaknya akan semakin menarik.
Kalau kita jeda dulu ya.
Karena seperti biasa segmen 1.
Selalu pembukaan, preambul dan pembahasan.
Latar belakang itu biasanya.
Teoritis sekali nanti kita.
Mulai masuk lebih dalam lagi.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Jadi sebenarnya menurut
Ya, tergantung kepada.
Apa yang dianalisis oleh presiden.
Kalau presiden merasa bahwa sejumlah
Partai anggota koalisinya.
Itu berada di balik.
Bukan bagian dari yang.
Yang diinginkan oleh presiden.
Kalau presiden mengevaluasinya.
Tapi kan pertanyaannya memang.
Kalau misalnya Mas Viva Yoga dan.
Nggak relevan bicara soal DKI Jakarta.
Kalau misalnya kita bicara soal koalisi.
Tapi kan orang selalu menghubung hubungkan Ahok itu.
Di endorse oleh Pak Jokowi.
Dan berangkatnya tiga kawan.
Ini ke seberang itu.
Seperti meninggalkan jejak.
Yang tidak menyenangkan lah.
Itu sudah terbaca, tidak perlu lagi.
Dikatakan nggak ada hubungannya.
Nggak relevan ya sudah lah gitu loh maksudnya.
Nah, ini apakah kemudian atas latar ini.
Kemudian mereka layak.
Dievaluasi. Nah, itulah endorsement presiden.
Terlepas dari itu bukan.
Bukan bersifat resmi ya.
Itu tidak boleh.
Dikaitkan dengan kebijakan presiden.
Dalam kaitan koalisi.
Karena itu adalah apa namanya, harus dianggap.
Sikap pribadi seorang presiden.
Karena bagaimanapun presiden kan harus netral.
Dalam pilkada gitu ya.
Dan itu akan kalau.
Itu dijadikan bagian dari kebijakan koalisi.
Maka itu akan mempersulit presiden sendiri.
Karena akan bertentangan dengan.
Sikap yang tadi ya.
Seperti dikatakan oleh presiden, presiden netral gitu.
Bahwa dia secara pribadi punya.
Soal lain ya. Karena itu.
Kalau itu yang dijadikan masalah.
Maka sulit menghubungkannya dengan.
Karena tidak ada. Karena kan akan lebih.
Kuat lagi kalau misalnya koalisi.
Yang Karena endorsement kepada.
Calon kepala daerah. Tidak langsung.
Itu tidak menjadi bagian dari kebijakan.
Presiden sebagai kepala negara.
Dan kepala pemerintahan, bukan, bukan itu.
Karena itu masalah politik. Masalah politik.
Dan terkait dengan dinamika.
Jadi kalau misalnya itu dipakai sebagai reasoning.
Untuk mengevaluasi mereka tidak tepat.
Tidak fair juga gitu. Karena itu harus ada.
Ada pemilahan gitu. Satu.
Kalau ini persoalannya soal.
Konstelasi atau dinamika.
Maka dia seperti kata Mas Viva tadi.
Di tingkat nasional dengan tingkat.
Lokal itu berbeda. Sekalipun.
Di lokal itu tidak ada koalisi.
Istilahnya, tapi maksudnya koalisi untuk pilkada.
Kan boleh disebut begitu. Misalnya begini.
PDIP dengan Demokrat.
Tapi di Aceh PDIP.
Dengan Demokrat bersatu. Itu aja contoh.
Ekstrimnya. Tapi kan kita akan terlalu naif kalau.
Antara DKI dan daerah-daerah lain.
Tetapi tetap dia harus diletakkan.
Di situ kalau soal pilkada ya, walaupun DKI.
Tetap harus pilkada supaya tidak tumpang.
Tindih menyelesaikan masalahnya. Nah, yang kedua.
Yang terkait dengan.
Nah, itu tinggal dibahas.
Apakah ada koordinasi?
Pendukung presiden soal itu.
Kan tinggal dikoordinasikan. Apakah bisa
Muncul dengan sikap bersama misalnya.
Atau tidak gitu. Kalau belum ada.
Sikap bersama itu maka.
Berarti kan bisa jadi.
Kembali ke kebijakan partai masing masing.
Tergantung bagaimana setiap partai.
Menginterpretasikan peristiwa tersebut.
Apakah terkait dengan survival
Mereka secara elektoral atau tidak begitu.
Menghubungkannya dengan evaluasi.
Pemerintahan atau evaluasi koalisi. Peristiwa.
Ini harus dipilah-pilah gitu. Karena itu.
Memang lebih ideal kalau misalnya.
Dihubungkan dengan 411 ya.
Walaupun alasan utama bisa saja pemilu DKI.
Iya, kalaupun ada hubungannya dikaitkan dengan sikap bersama.
Soal 411. Tapi kalau dikaitkan
Jadi kalau menurut kami itu.

Merupakan cerminan dari.
Jadi kekuatan civil society itu ada.
Adalah merupakan kekuatan.
Dari rakyat yang mempunyai.
Ciri satu, tidak.
Mampu membatasi intervensi negara.
Dan yang ketiga mampu untuk.
Integrasi antar komponen.
Yang berbeda, itulah kekuatan civil society.
Demokrasi ini sangat penting, Mas.
Penting karena dia adalah.
Merupakan kekuatan di luar negara.
Di luar pemerintahan, di luar lembaga lembaga.
Negara yang punya.
Fungsi kontrol, punya.
Fungsi pengawasan. Jadi.
Kalau menurut saya.
Itu adalah merupakan sebuah.
Di Indonesia ini.
Kekuatan masyarakat sipil itu.
Sudah tumbuh sedemikian.
Besar dan ini harus menjadi.
Bagi kita semuanya, bagi DPR.
Bagi pemerintah agar.
Cara memaknai partisipasi.
Aksi-aksi itu harus.
Betul-betul teliti dan jeli.
Tidak hanya semata-mata.
Bukan. Tetapi ini adalah sudah pada.
Tingkat kesadaran partisipasi.
Politik. Nah, itu beda.
Antara mobilisasi dengan tingkat kesadaran.
Partisipasi itu berbeda.
Nah, oleh karena itu, jadi.
Kepentingan bangsa Indonesia.
Dalam membangun demokrasi ini.
Sangat bagus sebenarnya. Ya, sangat bagus.
Karena apa? Sudah tumbuh.
Kekuatan di luar negara.
Sehingga fungsi checks and.
Balances dalam proses.
Berdemokrasi ini akan berjalan.
Dan itu sangat membantu pemerintah.
Ketika ada fungsi fungsi.
Kontrol di luar DPR, di luar.
Pemerintah di luar negara itu.
Tumbuh, maka yang
Diuntungkan adalah rakyat, yang.
Diuntungkan adalah bangsa dan negara ke depan.
Kemudian yang jadi problem itu adalah.
Sara, kemudian ya.
Kemudian soal hal hal yang.
Saya mau potong sampai di situ dulu, Mas.
Kalau misalnya itu di.
Baik-baik saja. Ini sebenarnya waktu.
Waktu 4.11 dimulai.
Saja sebenarnya ada.
Gestur yang terlihat bahwa.
Datang ke Prabowo.
Kemudian apa namanya?
Mengumpulkan ulama dari.
Plus MUI, kemudian.
Melakukan pertemuan pertemuan yang lain.
Setelah itu, setelah.
Unjuk rasa walaupun ada.
Insiden kecil di.
Akhir dari itu dikatakan bahwa ada.
Penunggang-penunggang dan kepentingan politik itu.
Jadi ini kan sebenarnya nggak sama dengan.
Saya rasa nggak resah lah.
Tapi ini menjadi refleksi kalau menurut saya.
Membelalakkan mata kita.
Kesadaran politik masyarakat.
Hak berdemokrasinya itu.
Begitu luar biasa.
Jadi ini harus disikapi.
Dengan sikap yang jeli.
Jadi bukan semata-mata karena proses mobilisasi, bukan.
Wacana penunggang-penunggang itu bagaimana?
Kedua, memang dalam setiap aksi massa.
Itu pasti ada penunggang gelap.
Itu pasti. Tetapi.
Polri, pemerintah, dan juga.
Kami yang di partai politik itu.
Itu akan menjaga jangan sampai.
Kemudian isu ini.
Dibawa ke mana-mana. Misalnya.
Merongrong kewibawaan pemerintah.
Atau ingin menjatuhkan pemerintah. Nah, itu kita tolak.
Itu wacananya sudah makar loh hari ini.
Itu kan rumor ya kan, itu kan rumor.
Jadi nanti kita lihat.
Karena bagi PAN ketika ada.
Upaya untuk merongrong kewibawaan pemerintah.
Kemudian ada upaya untuk menjatuhkan pemerintahan.
Kita tolak, itu kita tidak setuju.
Jadi itu masih rumor, Mas Willy?
Soal makar itu masih rumor.
Gini, tadi saya justru.
Berangkat dari apa yang
Dikatakan oleh Bung Fayoga.
Civil society lahir sebagai antitesa.
Negara yang sangat kuat.
Negara yang sangat powerful.
Kesadaran yang kritis.
Ini bukan kesadaran kritis, tapi ini.
Itu berbeda sekali.
Kesadaran sipil yang terorganisir.
Kalau kita melihat merayakan.
Dalam konteks berdemokrasi harusnya.
Orang Aceh berbicara tentang.
Aceh yang begitu besar.
Dibuangnya ke mana? Tapi enggak.
Ini datang dari Aceh rame-rame ke Jakarta.
Lalu ikut demo Ahok gitu.
Konteks kesadaran kritisnya nggak terbangun. Ini.
Kesadaran politiknya nggak terbangun.
Di pelupuk mata tidak kelihatan.
Lalat di seberang lautan kelihatan. Artinya apa?
Ratusan triliun itu APBD.
Papua dan Aceh.
Tarmizi Akarim salah satu kandidat.
Di Aceh ditembak. Ini nggak jadi isu apa-apa.
Kesadarannya nggak terbangun.
Yang terjadi ini.
Inikah yang dinamakan dengan civil society? Enggak.
Ini bukan kesadaran kritis.
Yang kemudian kita
Gini, saya tidak masuk free tapi ini.
Memaknai ceteknya pelaku-pelaku politik kita.
Menggunakan isu SARA di dalam.
Komoditas dan momentum politik.
Ini yang harus kita koreksi.
Nah, kalau kita benar-benar stick.
Benar-benar berbicara tentang.
Didirikan, kata Bung Karno, untuk semua.
Golongan untuk semua, atas semua golongan.
Bukan satu golongan untuk.
Satu golongan, bukan. Inilah.
Kemudian kita berindonesia Raya gitu.
Hal-hal yang kemudian sifatnya momentum.
Menjadikan dia konsumsi.
Menjadi bahaya laten. Inilah bahaya laten.
Yang hari ini terjadi.
Ini berarti ada perbedaan.
Sampai sejauh ini saja berarti Nasdem.
Ya, perbedaan teori.
Karena S2 saya itu soal.
Biarlah Mas Willy sama Pak Viva.
Itu sudah terjadi.
Dan memang kita yang ada di barisan.
Pemerintah mesti juga melihat.
Masalah itu dan.
Juga mencari antisipasi antisipasi.
Tadi sudah ada konsep.
Tidak ingin mengatakan aksi itu.
Adalah aksi yang brutal, bukan.
Itu aksi yang dihalalkan.
Di negara demokrasi.
Kami ini partai yang.
Tapi dimobilisasi berdasarkan.
Dan dikompor-komporin pakai wacana SARA.
Terserah cara pandangnya masing-masing.
Demo berjalan secara baik.
Saya harus mengapresiasi bahwa umat Islam.
Pun juga bisa melakukan aksi.
Yang menurut saya damai.
Terus kemudian di ujungnya.
Ada masalah sedikit dianggap.
Kerusuhan atau apa, saya juga.
Penting lah nanti pemerintah menjelaskan.
Kami juga di barisan pemerintah.
Yang berlangsung itu demo.
Yang menurut saya patut.
Karena demo berjalan tertib.
Itu jumlahnya besar. Jadi kalau demo.
Lagi, kalau demo lagi seperti yang.
Kemarin nggak apa-apa dong?
Begini, kalau soal itu.
Biarlah aparat keamanan yang.
Bertugas, yang punya kewenangan di situ.
Bukan partai politik.
Kecuali kami juga diberikan senjata.
Untuk itu. Partai politik ini.
Itulah tugas partai politik.
Nah, sekarang kita dihadapkan.
Pada kenyataan 411.
Nah, yang akan.
Dilakukan lagi oleh.
Disampaikan oleh Kapolri pernyataan bahwa.
Itu akan ada agenda gelap.
Kami harus pastikan.
Sebagai partai yang bersama pemerintah.
Kami akan menghadapi itu.
Karena itu sikap.
Karena apa? Kalau itu terjadi gerakan.
Yang makar, kemudian.
Politik itu akan.
Merembet pada.
Tapi Anda yakin itu akan terjadi? Itu.
Itu memang agendanya makar?
Tanya ke Kapolri dong. Enggak.
Begini, itu disampaikan.
Itu aparat yang berwenang yang menyampaikan.
Kami harus menghormati itu.
Dan tentu kami juga harus menghormati.
Teman-teman yang memiliki.
Aspirasi soal itu. Ini negara.
Asal jangan mengganggu ketertiban.
Umum seperti yang sudah disampaikan.
Oleh Kapolri, jangan menggunakan.
Kekerasan itu nggak ada masalah.
Pak Vito, tidak ada masalah di negeri ini.
Kalau semuanya berjalan.
Dalam koridor hukum, ini negara hukum.
Bukan negara yang juga.
Tidak. Seperti empat.
Kemarin no issue itu ya berarti ya?
Apa itu? Ya, kondisi.
Seperti 4 November kemarin.
Demonya besar banyak 2 juta.
Katanya entah berapalah gitu ya.
Tapi berjalan seperti kemarin itu.
Menurut PKB it's okay.
Itu bagian dari demokrasi.
Begini, bagian dari demokrasi.
Yang melakukan itu tentu kami menghargai.
Tetapi apa isu utamanya?
Itu yang harus dicarikan.
Jalan keluar apa masalah.
Dan kami dari pemerintah.
Kami sudah mengapresiasi.
Kapolri sudah menindaklanjuti.
Apa yang diinginkan oleh.
Sudah dilakukan proses.
Nah, tentu kami menghimbau.
Yang akan demo di tanggal.
Tentu kalau itu tuntutannya seperti.
Yang kemarin tidak usahlah.
Pemerintah akan menyelesaikan itu.
Dan kami dari PKB akan mengatakan itu.
Untuk segera menyelesaikan pemerintah ini juga.
Karena kita di barisan pemerintah.
Jangan demo lagi maksudnya.
Ya jangan demo dong.
Kalau itu tuntutannya.
Itu dilakukan, kami khawatir.
Apa yang disampaikan oleh Kapolri juga.
Akan muncul penunggang-penunggang.
Akan muncul distabilitas politik.
Terkait dengan kasus penistaan agama.
Itu sudah diproses.
Anda mau makar.
Berlawan dengan negara.
Dengan aparatur negara.
Nah, oleh sebab itu kami selalu.
Menghimbau karena kita ini.
Negara, apalagi PKB sudah.
Menyatakan bahwa NKRI.
Itu harga mati, Pancasila.
Itu harus kita bentengi.
Tentu di situ kami berdiri.
Tidak boleh ada.
Karena itu akan.
Merugikan dan menyengsarakan.
Mas Viva setuju dengan itu?
Ya, setuju. Jadi gerakan-gerakan yang
Tidak boleh terjadi lagi.
Jadi yang namanya.
Sebuah proses konstitusional.
Itu ya harus sesuai dengan.
Cara cara yang ada di.
Konstitusi. Kalau kemudian.
Ada aksi massa.
Tetapi punya agenda untuk.
Melakukan perongrongan terhadap.
Kewibawaan pemerintah atau.
Ingin menjatuhkan pemerintah, itu kita.
Tolak, tidak boleh. Karena apa?
Untuk apa gitu loh? Karena.
Negara ini didirikan dengan.
Darah dan nyawa.
Para pahlawan. Terus yang kemudian yang kedua.
Kita telah berkomitmen untuk.
Membangun lembaga lembaga demokrasi.
Melalui lembaga lembaga negara.
Melalui kekuatan kekuatan rakyat.
Melalui proses peraturan perundang undangan.
Yang sudah kita susun bersama.
Pelembagaan ini, marilah.
Sedemikian rupa sehingga.
Dalam berdemokrasi itu.
Bukan hanya partai politik, tetapi.
Juga seluruh komponen bangsa.
Untuk bersama sama menjaga.
Republik Indonesia. Kalau.
Komitmen itu dilaksanakan.
Komponen bangsa ini bersama-sama.
Dari partai politik.
Dari lembaga lembaga masyarakat.
Dari masyarakat, dari.
Pemerintah dan seluruhnya.
Akan taat asas, tertib aturan.
Karena negara kita ini negara.
Hukum, bukan negara kekuasaan.
Nggak perlu dievaluasi kayaknya ya.
Ke DPR ada rapat pansus.
Nanti saya evaluasi kalau pergi.
Terima kasih atas kesempatannya.
Bergabung. Kita akan masih lanjut lagi, Mas Fawait.
Mas Willy dan Mas Jayadi masih akan.
Bergabung bersama kita di Prime News.
kami akan kembali sesaat lagi
Baik, kita lanjutkan perbincangan ini.
Jadi dalam konteks evaluasi sekali lagi, kita.
Kita mulai ini dengan.
Adanya wacana bahwa setelah 4.11.
empat sebelas ada sejumlah partai
Politik yang menjadi pendukung.
Pemerintah yang dianggap tidak.
Dalam tanda kutip.
Punya semangat kebatinan.
Yang sama dengan pemerintah.
Untuk mengantisipasi agar demo.
Itu tidak berlangsung dengan.
Apa namanya, dengan kacau begitu.
Pasti bukan PKB itu, Pak. Pasti.
Kembali ke masalah.
Sampai sejauh ini kondisinya.
Di parlemen berjalan dengan
Baik, di pemerintahan berjalan dengan baik.
Ini semua berawal dari.
Pilihan politik di DKI Jakarta.
Walaupun dibantah DKI Jakarta adalah.
Berbedanya pernyataan Pak Ahok.
Jadi jangan dilebar-lebarkan.
Pak Ahok itulah memulai.
Sebenarnya. Jadi jangan.
Pak Ahok di Pulau Seribu.
Dan itu kemudian juga menarik PKB untuk tidak.
Tidak ada arahan.
Dari Pak Presiden Jokowi.
Untuk? Untuk mendukung salah satu calon.
Seperti yang disampaikan Pak Jayadi tadi.
Presiden dalam posisi.
Nah, masalahnya kemudian.
Ini berkembang. Jadi tidak relevan.
Kalau misalnya tidak setuju dengan pilihan PKB.
Yang tidak seiring sejalan dengan PDI Perjuangan misalnya begitu.
Ya tidak, untuk kasus DKI.
Ada semacam anggapan.
Kepada presiden bahwa presiden.
Ini ada di belakang Pak Ahok.
Itu pribadi karena.
Dulu pernah menjadi wakilnya.
Itu silakan sah sah saja.
Orang punya kedekatan.
Secara pribadi, tetapi presiden.
Dalam posisi sebagai kepala negara.
Dan kepala pemerintahan harus netral.
Di setiap pilkada.
Termasuk juga para menterinya.
Diharuskan netral, bukan hanya presiden.
Tetapi kan ini ada.
Soal pertemanan, kita memaknai.
Itu kami dengan.
PKB dengan Pak Jokowi berteman.
Sejak kami bersama-sama.
Mensukseskan Pak Jokowi.
Kami juga berteman dengan kelompok-kelompok.
Sebagai warga negara.
Sebagai warga bangsa ini.
Nah, kemudian di demo.
Kalau kami tidak tahu karena.
Islam itu kan banyak.
Yang formal ada di PKB.
Tidak ada di situ. Saya yakin.
Kan tidak ada di situ.
Orang per orang itu kan.
Nggak bisa dilarang menurut PKB.
Membatasi kepada pengurusnya.
Anggota tentu kami menyerukan.
Kalau aspirasi itu bisa.
Disampaikan dengan jalur yang lain.
Sampaikan dengan jalur yang lain.
Jadi di mana PKB misalkan.
Mengantisipasi itu tentu kami sudah.
Ketua umum kami sudah berkomunikasi dengan presiden.
Dan kami juga menyampaikan.
Ke publik bahwa.
Perlu dipatut diingat.
Partai berbasis Islam.
Dalam koalisi Pak Jokowi.
Di awal adalah PKB.
Dan kami juga menyampaikan.
Ke Pak Ketua Umum kami.
Pak Muhaymin, Pak Muhaymin tolong ingatkan juga.
Erat sekali kaitannya dengan.
Kami partai yang berbasis agama di lingkungan.
Pak Jokowi ketika itu.
Dan para kader PKB juga.
Nanti terkait dengan isu isu.
Pengembangan agama, pemberdayaan.
Agama itu pintunya dengan PKB.
Ya, makanya kita menyampaikan itu.
Ke Pak Presiden. Karena.
Intensitas komunikasi ini penting.
Sekarang gini kan, dalam konteks PKB, sorry, dalam konteks.
Bapak-bapak kan berpisah nih gitu ya.
Hanura, PDI Perjuangan.
Dan terakhir Golkar yang masuk.
Belakangan dan juga terakhir.
Belakangan mendukung pemerintah itu.
Melihat PKB, P3.
Dan PAN yang ada di seberang sana seperti apa sih sebenarnya?
Mas Gul misalnya gitu atau?
Ya itu pilihan.
Yang harus dihormati atau?
Kalau dalam proses pengusungan itu adalah.
Hak dari masing masing partai.
Bung Jayadi sudah menjelaskan.
Presiden pun tidak bisa.
Apa namanya, P3 yang mendukung.
PAN yang mendukung presiden.
Karena ini bicara dinamika.
Cuma karena kita hidup dalam.
Situasi yang Jakarta sentris.
Maka kemudian seolah olah.
Ini menjadi persoalan nasional.
Nah, ini justru menjadi bias menurut saya.
Berbicara dalam konteks ini.
Persoalannya Jakarta sentris.
Ini kan yang kemudian melahirkan.
Spirit ada otonomi daerah.
Tadi Bung Viva sudah sempat.
Mengintrodusir ada 100.
Kenapa kemudian ini menjadi.
Apakah karena Ahok?
Berani? Apakah karena
Partai Nasdem gitu. Beberapa catatan.
Yang paling penting adalah.
Ini ekspresi yang lain. Kita mungkin.
Ingat di Pilkada 2015.
Ada ekspresi yang mengatakan.
Calon tunggal. Risma sampai kemudian.
Di lobi kiri, di lobi kanan.
Nggak ada lawannya kan? Ini.
Dicarikan jalan bagaimana Ahok.
Kalau secara survei top.
Maka kemudian dipakailah.
Sebuah situasi yang mobilisasi.
Dan kemudian ini orang sedang bermain api.
Yang bagi saya catatannya adalah.
Nggak ada urusannya.
Presiden terlibat pada proses ini nggak ada. Nggak.
Pilkada-pilkada lain ini kan juga kemudian.
Orang melihat bahwasannya ada free rider.
Ini yang kemudian kita melihat satu.
Ada emosional yang dimobilisasi.
Yang kedua ada proses politik yang.
Kemudian juga dimobilisasi.
Kenapa ini seolah olah.
Mau melakukan situasi.
Kemudian kalau kita melihat tadi.
Misalnya ada ini dibilang saya.
Parlemen jalanan. Dua dari.
Beberapa orang pimpinan DPR.
Juga turut di sana.
Nah, ini kan hal yang nuansa.
Politisnya kemudian sangat kental.
Sekali. Ini yang bagi saya.
Ya, kita larikan bolanya bukan.
Bagaimana partai-partai pengusung.
Jokowi JK di DPR juga harus.
Mengadili dua orang yang datang ke.
Demo tersebut secara terbuka.
Bolanya di sana. Kalau kita
Berbicara soliditas partai pengusung.
Jokowi JK. Kenapa mereka
Semena-mena melakukan hal ini.
Tapi ini urusannya Ahok nih, bukan Jokowi JK.
Satu iya, tapi kemudian kita.
Dengar pidatonya aja, kontennya.
Bukan masalah yang lain-lain, tapi.
Kalau kita mau memisahkan dukungan selesai.
Karena ini berbeda dukungan. Tapi.
Kontennya apa di dalam itu?
Mungkin barangkali bisa memberikan.
Iya, gini, jadi memang ada beberapa.
Masalah di sini. Satu persoalan.
Perbedaan sikap partai-partai.
Dalam Pilkada DKI itu clear.
Tidak ada masalah. Yang kedua.
Kemudian jadi ini.
Berhadapan antar partai kan. Yang kedua.
Itu ada soal.
Nah, ini kemudian tidak hanya.
Melibatkan partai politik. Tapi
Melibatkan juga banyak elemen masyarakat.
Memang di sini kemudian.
Bisa jadi partai politik menghadapi dilema.
Jangankan partai politik, presiden pun tidak bisa.
Serta merta melarang demo misalnya kan.
Nggak bisa karena ada undang-undangnya dan sebagainya.
Di situ ada elemen masyarakat, tapi kemudian.
Ada elemen bagaimana penyikapan.
Partai-partai terhadap peristiwa tersebut.
Terutama partai-partai pendukung Jokowi JK.
Kalau saya kira akan sangat baik.
Kalau misalnya partai-partai pendukung.
Jokowi dan JK itu ya.
Berkomunikasi soal itu.
Kalau memang sekarang ada Komunikasi susah katanya.
Enggak. Oh, enggak.
Iya, kalau memang perlu penyamaan persepsi.
Itu kan sesuatu yang
Yang sangat baik. Nah, memang.
Pada faktanya.
Clear cut, hitam putih memisahkan.
Dua masalah itu karena kebetulan.
Yang terkait dengan.
Penistaan agama itu adalah Ahok.
Yang kebetulan adalah juga peserta.
Pilkada DKI. Di situ masalahnya.
Begitu. Benang kusutnya ada di situ.
Ada di situ benang khusus. Nah, di situlah saya kira.
Kejelian para pimpinan untuk.
Jadi komunikasi nggak susah.
Ya? Tidak, jadi Tidak komunikasi.
Ya tentu saran kami Presiden.
Tetap harus memperbaiki.
Komunikasi dengan umat Islam.
Baik, terima kasih Bapak-bapak atas waktunya. Sayang sekali.
Waktu kita terbatas, padahal saya ingin.
Ngomong lebih panjang lagi.